Dimarahin, Din. Ini kan sudah siang. Yuk, yuk, ayo, yuk. Bintang, kita pulang yuk. Aduh, Sheila. Kirain nggak jadi.
Jadi dong, masa nggak jadi?
Bintang yang tadi malam mana?
Ada di dalam.
Kenapa dikurung di tas kamu?
Kan siang begini nggak ada kelelawar.
Soalnya dia hidup.
Tadi aja dia mau berantakin rumah.
Hidup bisa gerak.
Iya, dia juga bisa bicara.
Pokoknya lucu deh. Nanti aku tunjukin.
Kalau gitu, aku punya gambar bagus buat dia.
Kamu suka gambar ya?
Ya sudah, ayo kita pergi. Nanti keburu siang.
Karala, Karala, Karala, Karala.
Kakak, Dina boleh ikut ya, Kak?
Kum, gak apa-apa kan kalau adikku ikut?
Eh, tunggu, tunggu. Eh.
Eh, tunggu, tunggu. Eh, tunggu.
Indah ya.
terima kasih banyak
Iya deh, Kak.
Hah, aku bebas.
Bintang, kenalin. Ini temanku, Kum-Kum.
Bintang, ini hadiah dari Kumpung. Buka sekarang ya.
Wah, bagus sekali. Itu teman-temanku. Terima kasih ya.
Aku ingin bermain dengan mereka.
Kaya.
Mereka punya mainan apa, Bos?
Ih, itu bukan mainan, Goon.
Shh, diem lu berdua.
Bintang itu kan bisa nyihir, Bos.
Pokoknya kita harus sebut bintang itu.
Diem dulu. Kita lihat dulu apa hebatnya bintang itu.
Baru kita bertindak.
Ini belum seberapa. Bintang juga bisa berubah jadi hewan loh.
Benar. Bisa berubah jadi ikan nggak?
Bisa. Bintang, coba kamu berubah jadi ikan ya.
Cepat, masukkan aku ke air. Aku nggak kuat nih.
Mana ikan itu? Hah?
Kalau mau ikan, beli saja di pasar. Itu ikannya.
Ayo, Bos.
anak anak cukup aman bos
Kasihan deh lo.
Yusuf.
Mendingan kita pulang aja.
Mereka mah nggak usah diurusin.
Kayaknya mereka nggak ada lagi deh, Kum.
Ya ampun, aku lupa.
Aduh, kayaknya kita harus kembali ke sana lagi deh, Kum.
Berhenti dulu di sini.
Aku naik ikan di sini, Kak.
Kalian mau ikut gak?
Aku juga udah lama pengen naik ikan.
Tapi muat nggak kalau bertiga?
Aku boleh main
Sama bintang kayak tadi ya, Kak.
Sebaiknya kita pulang.
Iya, benar juga.
Nanti kita jadi dimarahin.
Ini kan sudah siang.
Aduh, silau banget nih.
Kalau gitu, kamu berubah jadi apa aja?
Iya benar, Tang.
Kamu berubah jadi binatang aja.
Monster juga boleh.
Kalau bisa sih dinosaurus aja, Tang.
Wah, ambil, ambil, Kak. Cepat, Kak.
Kak, Kak. Tino takut, Kak.
Pokoknya lo sekarang nggak bisa kabur dari kita.
Ya, sekarang serahkan kelinci itu.
Cepat, cari akal. Ya.
Itu ada uang 100.000.
itu lihat tuh
itu dia lari ya
hei jangan lari
Tuh. Itu.
Dia lari ya. Cepetan.
tidur capek nih kak
Ya.
kakak jangan tunggu dia
Kakak, kakak, tunggu. Kak.
Tungguin.